Yang telah memberi kepada kita agama dan peradaban.
Yang saya hormati Ketua TKN yang telah menggagas acara ini. Terima kasih.
Saya menyambut tokoh-tokoh yang hadir. Ya.
Daftarnya panjang, jadi saya minta kesabaran.
Karena kita orang Indonesia, orang Timur, kalau nggak disapa bahaya.
Koalisi bisa nggak terbentuk gitu.
Ketua Umum Partai Amanat Nasional Bapak Zulkifli Hasan.
Sekretaris Jenderalnya Pak Edi Suparno dan tokoh-tokoh PAN yang hadir.
Wakil Presiden terpilih juga on the way juga dari bandara.
Jadi saya belum sebut.
Ketua Umum Partai Golongan Karya.
Bapak Airlangga Hartarto.
Dengan Sekretaris Jenderal Pak.
Ketua Umum Partai Bulan Bintang Profesor Yusril Iza Mahendra.
Beserta Sekretaris Jenderal dan jajarannya.
Ketua Umum Partai Gelora Bapak Anies Mata.
Ketua Umum Partai Solidaritas Indonesia, Saudara Kaisang Pangarep.
Ketua Umum Partai Prima, Saudara Agus Jabur.
Ketua Umum Partai Garuda, Saudara Rida Sabana.
Ketua Harian Partai Gerindra.
Saudara Profesor Sufmi Dasko Ahmad dan Sekretaris Jenderal.
Sekretaris TKN Saudara Nusron Wahid dan seluruh anggota TKN.
Yang saya hormati dan saya cintai seluruh ketua tim kampanye daerah.
Prabowo Gibran yang tadi sudah berdiri.
Ketua-ketua, relawan-relawan yang hadir.
Hadir Projo, Pak Budi Ari.
Bara JP, Samawi, Gempita, Bolone Mase, Solmed.
Kopi Pagi, Matahari 02.
TKN Fanta, Arus Bawah Jokowi, Pandawa 5.
Tidar, Aliansi Advokat Bersatu.
Tadi ada Pak Otto Hasibuan.
Seluruh relawan-relawan yang tidak dapat saya sebut satu persatu tanpa mengurangi rasa hormat saya.
Dan relawan-relawan yang sedang berada di luar negeri juga terima kasih.
Tokoh-tokoh nasional yang hadir dan yang juga bagian anggota dari tim kampanye Prabowo Gibran.
Jenderal TNI Purnawirawan Wiranto.
Jenderal TNI Purnawirawan Agung Gumelar.
Marsikal TNI Imam Sufaat.
Marsekal TNI Ida Bagus Putu Dunia.
Jenderal Polisi Purnawirawan Sutarman.
Komjen Polisi Muhammad Iriawan Iwan Bule.
Letnan Jenderal TNI Purnawirawan Taruk.
Tadi sudah saya sebut Bapak Hatta Rajasa, nggak apa-apa dua kali.
Bapak Akbar Tandjung tadi sudah. Bapak Akbar Tandjung.
Ibu Khofifah Indar Parawansa.
Saudara Bahlil Lahadalia.
Saudara Aminuddin Ma'ruf.
Serta tokoh-tokoh lain yang tidak saya sebut namanya satu persatu.
Dan karena waktunya sudah dekat.